Kecelakaan maut kembali terjadi di jalur Pantura Situbondo.
Sebuah truk semen menabrak mobil hingga menewaskan sang sopir.
Evakuasi korban sempat berjalan dramatis karena sopir terjepit kabin mobil.
Seperti inilah kepanikan warga dan polisi saat mencoba melakukan proses evakuasi terhadap sopir bak terbuka.
Yang ringsek setelah bertabrakan dengan truk muatan semen di jalur Pantura Hutan Baluran Situbondo.
Mereka kesulitan mengeluarkan korban yang terjepit kabin mobil.
Minimnya peralatan membuat korban sulit dievakuasi.
Kerasnya benturan membuat korban tewas seketika dengan kondisi tubuh mengenaskan.
Evakuasi berlangsung kurang lebih 4 jam dan petugas langsung membawa jenazah korban ke rumah sakit.
Sementara sopir truk yang ditabrak selamat dan hanya luka ringan saja.
Kecelakaan ini juga membuat kedua kendaraan menutupi sebagian badan jalan.
Akibatnya jalur Pantura, tepatnya di kilometer 236 arah Surabaya Banyuwangi, macet hingga 1 kilometer. Mobil kecil ini nyalip dari arah Surabaya, dengan saya dari Banyuwangi menuju Probolinggo. Nyalip, saya kelihatan, jadi saya itu mau ngasih jalan. Saya mobil berat, langsung parkir saya. Ini mungkin tidak nutut remnya.
Hal yang sama juga terjadi di Surabaya.
Sebuah mobil bak terbuka bertabrakan dengan truk di kawasan Jalan Tanjung Sari pada Selasa siang.
Kerasnya benturan membuat mobil pick up tersebut terjungkal.
Kejadian bermula saat truk yang melaju dari arah timur tiba-tiba oleng.
Dan menabrak sebuah mobil bak terbuka yang melaju dari arah berlawanan.
Pickupnya parkir, Pak.
Trailernya cuma posisinya kan kepalanya lepas.
Ngepit kepalanya dulu.
Penjepit kepalanya lepas.
Terus korbannya, sopirnya sama nggak tahu istrinya itu tadi. Istrinya yang keluar dari kepala trailer.
Beruntung peristiwa ini tidak memakan korban.
Namun karena pick up tersebut dalam posisi terjungkal.
Akibatnya terhantam truk trailer membuat pengguna jalan menghentikan laju kendaraannya.
Untuk mengabadikan momen tersebut ke dalam ponsel pribadi.
Hal ini membuat arus lalu lintas di lokasi sempat macet beberapa saat.